Hujan deras mengakibatkan banjir di Komplek Dosen IKIP Jati Asih, Kota Bekasi.
Sebagian warga masih bertahan di lantai 2 rumahnya.
Hujan sejak Minggu malam membuat banjir yang melanda perumahan dosen IKIP Jati Asih Bekasi, Jawa Barat terus meninggi.
Ketinggian air di perumahan langganan banjir itu mencapai 2 meter.
Selain hujan, banjir disebabkan Sungai Cakung yang membelah perumahan ini.
Sebagian warga perumahan itu memilih tidak mengungsi dan bertahan di lantai dua rumah masing-masing.
Sedang lainnya mengungsi ke rumah kerabat.
Meski banjir kian parah, belum tampak petugas dari Badan Penanggulangan Bencana Daerah maupun dari pemerintah Kota Bekasi.
Untuk evakuasi, penduduk memanfaatkan perahu karet milik salah satu warga.
Untuk ketinggian air sekarang kalau untuk di masjid sini paling dalam ini 2 meter, di blok 1. ini paling dalam 2 meter
Di wilayah langganan banjir ini, pemerintah Kota Bekasi mulai membangun polder air, meninggikan jembatan, dan menyediakan pompa air.
Namun polder air di lahan 2 hektare ini belum selesai dibangun.